BN ditangkap polisi pada Rabu malam. Warga Desa Napirejo, Kecamatan Temanggung, Temanggung,
Jawa Tengah ini ditangkap di rumahnya. BN lah pelaku pengecatan cabai hijau yang sempat
Meresahkan warga. BN mengaku sengaja memalsukan warna cabai untuk mendapatkan keuntungan besar.
Cabai hijau yang seharga Rp20.000 diganti warnanya menjadi merah dan dijual dengan harga
Lebih tinggi. Hal ini didasari bahwa harga jual antara cabai yang hijau dengan yang merah harganya.
Untuk mendapatkan keuntungan yang lebih besar, ada perilaku.
Yang lawan hukum di situ membuat seolah-olah yang cabai itu kemudian diwarnai dengan pewarna menyerupai cabai merah. Pelaku terancam.
Tentang dugaan tindak pidana memperdagangkan barang rusak dan tercemar dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Keberadaan cabai merah palsu ini meresahkan warga, salah satunya Diah Sugesti.
Pelanggan Pasar Wage Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah ini resah dengan informasi penemuan cabai dengan pewarna ini.
Begitu baca berita tuh aku langsung ngecek di kulkas.
Stok cabaiku itu ada yang dicat apa enggak ya?
Karena kadang aku nggak beli di pasar, beli di pedagang lah.
Pedagang kan pulangnya ke pasar.
Aku sempat nemu itu yang Memang ada itu?
Aku nggak tahu itu iya apa bukan.
Tapi tak coba ya rasanya podo wae sih, Mas.
Kepala UPTD Pasar Wage Purwokerto menyebut kasus penemuan cabai dengan pewarna ini juga sudah ditangani Balai POM.
Tim Liputan, CNN Indonesia.